Aku harus melawan sekuat tenagaku.
Aku akan menyabung nyawa.
Kau dapat mengalahkanku.
Nimas Rara Santang.
Kalau aku teruskan pertarungan ini.
Dapat membahayakan diriku sendiri.
Keris Cakrabuana itu.
Sudah tunduk padanya.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Sebelum terjadi apa-apa.
Ke mana Paman Argadana pergi?
Aku harus melaporkan hal ini.
Kepada Ayahanda Prabu nanti.
Aku kembali ke ibunda.
Kau tidak akan bisa ke mana-mana lagi.
Tidak akan ada satu orang pun.
Yang dapat menolongmu.
Aku
Thank you.
Ya Allah, maafkan aku, Paman.
Aku terpaksa membunuhmu.
Karena kamu telah mencoba untuk membunuh ibundaku.
Maafkan aku, Paman.
Ternyata kau Siliwangi. Syekh.
Segera pergi dari sini.
Dan bawalah putraku Walangsungsang.
Aku akan menyelesaikan urusan.
Dengan Dewi Samudra.
Kau pasti akan melawan.
Segera mengakhiri hidupmu.
Aku
Aku
Aku
aku mampu memberhenti kekerasanmu
Aku
Aku
Aku